Hadir sejak 11 tahun yang lalu,
Jogja Asian NETPAC Film Festival atau JAFF.
Menyedot perhatian 7.500 pasang mata penikmatnya.
Yang berasal dari dalam dan luar negeri.
Inilah yang membuat JAFF terus menambah ruang tayang setiap tahunnya.
JAFF bukanlah sebuah festival film mewah dengan red carpet.
Tapi selama perjalanannya 11 tahun ini,
JAFF telah menghasilkan generasi baru sineas-sineas muda berbakat di luar Jakarta.
Yang selama ini menjadi sentra industri.
Dan kini Yogyakarta dikenal sebagai referensi dan juga perpustakaan.
Bagi para filmmaker film-film berbudget rendah.
Seperti apa sih karakter unik

Hingga akhirnya bisa mendorong komunitas-komunitas film terus berkembang sampai sekarang?
Jogja yang paling menarik ada gabungan.
Yang pertama adalah kota pendidikan ya.
Ada ratusan universitas.
Sehingga tumbuhlah generasi muda yang haus akan ruang-ruang ekspresi.
Kemudian komunitas banyak sekali di Jogja.
Komunitas seni, komunitas film aja jumlahnya 70 sendiri.
Itu hanya komunitas film.
Jadi gabungan antara apa yang dibuat universitas, sekolah-sekolah.
Dengan komunitas sudah menghasilkan suatu iklim.
Masyarakat yang haus akan ekspresi belum oleh warga.
Yang sudah tumbuh menjadi warga apa yang disebut sebagai kota budaya.
Jadi tiga gabungan ini menurut saya menjadi tempat yang subur.
Untuk berbagai festival-festival yang punya pertumbuhan dari bawah ya. Kamu mau nangkap ikan ya?
Sempat ditolak untuk diputar di salah satu jaringan bioskop.
Pada 2015 lalu, film Salawaku yang meraih 8 nominasi.
Festival Film Indonesia, terpilih sebagai film pembuka JAFF.
Ini sekaligus menjadi momentum penayangan perdananya di Indonesia.
Festival itu ternyata bagaimanapun kita tidak punya ketakutan-ketakutan tertentu.
Jadi memang pemutaran yang terbatas, tempatnya memang orang-orang.
Yang memang mau nonton festival ini memang orang-orang yang tahu betul.
Mempersiapkan diri mau menonton film jenis apa yang mereka pilih gitu.
Ketika film-film Hollywood selalu punya ruang,
Kehadiran sebuah festival film di berbagai kota di Indonesia menjadi penting.
Sebagai etalase gambaran industri film Indonesia di mata dunia.
Gria Putri, Yogyakarta.